Memasuki masa mudik Lebaran, ruas tol Cikopo Palimanan masih lengang.
Ya, pemudik diprediksi memadati jalur ini pada 30 Mei mendatang.
Kendaraan di ruas tol Cipali dari arah Jakarta menuju Palimanan dapat melaju dengan kecepatan di atas 80 km per jam pada Selasa siang.
Itu artinya belum ada hambatan berarti di ruas tol sepanjang 116,75 km ini.
Data PT Lintas Marga Sedaya sebagai pengelola Tol Cipali menunjukkan
Pada hari Minggu sebanyak 38.000 kendaraan melintas, sementara pada hari Senin jumlahnya menurun menjadi 34.000 kendaraan.
Puncak arus mudik diperkirakan terjadi pada 30 Mei esok.
Sistem one way akan diberlakukan dengan membuka semua gardu tol di gerbang tol Palimanan.
Jadi persiapan kami di Cipali tentu pertama kami siapkan gerbang secara maksimal di Palimanan. Ya.
Gardu kita siapkan maksimal dengan kemungkinan lalin puncak itu di tanggal 30 untuk arus mudik ya.
Itu di angka sekitar hampir 90-an ribu lalu lintas. Ya.
Nanti kita maksimalkan 26 gardu itu.